Mungkin, Pa. Ibu kan di dunia ini cuma satu.
Gue habis cek, kata dokter.
Eyang semakin baik-baik aja kok.
Ya, ya bagus lah.
Gue udah seneng gitu ya.
Yang sembuh gitu.
Pas Eyang sadar gue malah diusir.
Lu tenang aja ya.
Dan gue akan cari tahu kenapa Eyang seperti itu.
Jalan ya.
Iya. Iya.
Makasih ya, Pa.
Papa yang mau.
Ibu palsu ya?
Iya, Lia udah dengar kok dari Ayu.
Ibu kan di dunia ini cuma satu.
Semua misteri ini akan lebih gampang terbongkar.
Kamu jangan sebut nama anak itu lagi.
Mas, jangan sebut dia.
Aksan kan adiknya Gilang.
Gilang, dia itu bukan adik kamu.
Dia tuh komplotannya si Engkong.
Untuk menipu keluarga kita.
Kamu pikir kenapa Eyang stroke coba?
Eyang tuh denger sendiri.
Aksan itu bukan cucu Eyang.
Cucu Eyang yang sebenarnya.
Sudah mereka jual.
Kita nggak jadi pergi.
Kita tetap di rumah.
Dan kamu gak usah ke mana-mana ya.
Tapi kan aku mau terapi.
Kamu dengerin aja kata-kataku.
Kita nggak ke mana-mana, kamu istirahat aja. Ya.
Lia!
Kalau begini caranya bisa kebongkar semuanya.
Aku harus cari jalan keluar.
Emang lo mau nanya apa sih?
Waktu lo tahu lo tuh cucunya Eyang.
Waktu sebelum ke sini lah, pas yang jemput.
Berarti lu selama ini taunya lu cucunya singkong itu?
Gue cucunya, emang siapa lagi cucunya?
Engkong itu keluarga atu-atunya buat gue.
Kenapa sih emang nanya kayak gitu?
Kayaknya Aksan nggak tahu apa-apa deh.
Ya, nggak ada, nggak ada. Udah sana, sana. Oh.
Ya.
Ibu masih hidup.
Kenapa ya waktu itu ibu aneh banget?
Apa itu bukan ibu?
Kenapa semuanya jadi aneh kayak gini?
Mer, itu kan Tante Ranti, Mer.
Situ aja.
di akhir kelar lagi
dia badut sekali loh apa ibu
skall mulai umur gue

Kenapa kamu masih
Ikuti ke sini? Bukannya kamu sudah menyangka kakek jahat pembunuh ibu kamu?
Enggak, kek. Malah sekarang Lia sadar. Lia juga punya perasaan yang sama kok. Bahwa selama ini
Itu bukan Ibu Lia. Kadang memang kebenaran tidak mudah untuk terungkap. Tapi pada waktunya.
Kebenaranlah yang akan selalu menang. Hidup ini seperti angin. Kakek senang mata hati kamu, Lia.
Sudah bisa melihat. Mudah-mudahan mata hati Lia nggak salah ya, Kek. Ini, kamu ambil ini.
Bawa jepit ini dan pergilah ke toko cahaya.
Iya Pak, maaf. Nanti saya ganti ya Pak ya.
Sekarang ibu ikut kami ke kantor.